Lihat KDRT ini, pemukulan ke anak.
Laporin ke polisi.
Inilah video dugaan penganiayaan yang viral di media sosial.
Pria dalam video diduga seorang ayah yang menganiaya anak kandungnya.
Sementara dalam adegan video yang lain,
Seorang pria diduga juga melakukan kekerasan terhadap istrinya.
Polres Metro Jakarta Selatan mengatakan sudah menerima laporan terkait
Video dugaan penganiayaan yang viral di media sosial itu.
Saat ini kasusnya sudah naik ke proses penyidikan.
Penyidik sudah memeriksa 7 orang yang dimintain keterangan.
Yang melihat dan mendengar kejadian tersebut.
Siapa aja Bu? Sendiri sudah, Bu?
Terlapor sudah diperiksa.
Nasib malang menimpa bocah 5 tahun asal Kecamatan Leuwisari,
Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Ia menjadi korban kekerasan yang dilakukan ayah kandungnya sendiri.
Saat tengah tertidur Selasa petang, alat kelamin korban disayat oleh ayahnya.
Akibatnya, alat vital korban mengalami pendarahan dan harus mendapatkan penanganan medis.
Tidak lama setelah kejadian, polisi menangkap sang ayah tanpa perlawanan.
Pasca menjalani pemeriksaan, Satreskrim Polres Tasikmalaya menetapkan sang ayah.
Sebagai tersangka penganiayaan terhadap sang anak.
Namun polisi belum mengungkap motif aksi sadis tersebut karena keterangan masih berubah-ubah.
Selain mengaku tidak memiliki pekerjaan, tersangka juga mengaku sering cekcok dengan istri.
Serta tidak memiliki uang untuk khitan sang anak.
Kita dalamin, kita masih melakukan pemeriksaan maraton terhadap tersangka.
Keterangannya masih berubah-ubah.
Terus mungkin kita juga nanti ke depan akan melaksanakan pemeriksaan kejiwaan terhadap tersangka.
Polisi menyita silet serta pakaian korban sebagai barang bukti kejahatan.
keterangannya juga menyebabkan penjahatan
Akibat perbuatannya, tersangka terancam 15 tahun penjara.
Sementara itu, korban akan menjalani operasi kelamin Rabu siang.